Selamat pagi, Kang Ujang. Selamat pagi, Mira. Mau berangkat? Iya. Berangkat ke mana? Kerja. Wow.
Kenapa? Perasaan baru kemarin kamu bilang mau ngelamar, sekarang udah kerja. Alhamdulillah.
Om. Ya udah atuh kalau mau berangkat mah. Iya, Om. Dadah, Mira. Dadah, Om Pipit.
Selamat pagi, Kang Ujang. Selamat pagi.
Tapi masih training. Nggak lagi cari pegawai laki-laki? Nggak tahu.
Tanyain. Iya, nanti. Rencana kamu buat ngejebak orang yang nawarin kamu buat kerja di biro.
Jasa pemindahan uang gimana? Saya butuh orang yang berani nangkep. Terus bisa bawa mereka.
Ke kantor polisi. Kamu mau minta aku yang nangkep? Bukan kamu, saudara kamu.
Nanti aku coba omongin sama dia. Aku telepon. Terima kasih sebelumnya.
Gak usah bilang terima kasih, Mak. Namanya anak punya rejeki, ingat sama orang tuanya.
Wajib. Mas seneng kamu soleh. Enggak kayak bapak kamu. Emangnya bapak nggak soleh? Kalau soleh.
Nggak ninggalin kita. Kamu sama emak, anak sama istrinya. Udah, kita makan aja. Gak usah ngomongin.
Mak nggak usah banyak-banyak. Buat kamu aja. Buat emak aja, biar emak gemuk.
Halo. Masih inget Saeb yang pernah ngejebak aku jadi copet? Masih? Dia masih terus operasi.
Ngerekrut anak buah baru. Tadi Cemumun yang kerja di Kang Mus kecopetan. Nggak tahu siapa yang nyopet. Bisa aja Saeb atau anak buahnya Saeb. Gugum ada rencana mau ngejebak komplotan Saeb. Tapi perlu
Kenapa gak langsung latihan mukul sama nendang aja?
Kamu pernah nonton tinju di TV? Iya, pernah. Petinju itu nggak cuma punya teknik memukul atau mengelak.
Tapi harus juga bisa bertahan di atas ring selama beberapa ronde.
Mang Murad ke mana? Pergi dari siang. Tadi bilangnya mau ke Lembang.
Tanahnya belum dapat.
Belum, ada yang lahannya cocok.
Harganya terlalu tinggi.
Ada yang harganya pas.
Lahannya terlalu luas.
Dananya nggak cukup.
Tanah Pak Wirya nggak dijual.
Kalau saya kontrak aja gimana?
Buat latihan dulu.
Sambil nunggu saya kebeli tanah.
Kuda-kuda yang kuat itu penting.
Penting waktu kita nyerang.
Penting juga waktu kita diserang lawan.
Itu udah kuat?
anjir dia bener
Selamat pagi, Kang Ujang.
Selamat pagi, Mira.
Berangkat ke mana?
Perasaan baru kemarin kamu bilang mau ngelamar, sekarang udah kerja.
Ya udah atuh kalau mau berangkat mah.
Dadah, Om Pipit.
Selamat pagi, Kang Ujang.
Udah sampai kantor?
Tadinya aku mau minta jemput.
Saya udah sampai kantor.
Yaudah, aku pakai ojek online aja.
Gak usah banyak-banyak, 10 aja.
10 mah banyak atuh, Mang.
Kalau kamu nggak mau, beliin mamang lontong dua sama gorengan 10.
Ya udah, nggak usah.
Mau, Mang, lontong dua, gorengan 10.
Otang harus ketemu atau cari informasi dari tempat lain soal keberadaan Willy.
Sampai jumpa.